Wakil Ketua Komisi 3 DPR Desmond Mahesa menilai respon kuasa hukum Brigadir Yosua Kamarudin Simanjuntak.
Yang tak diperbolehkan hadir dalam lokasi rekonstruksi terlalu berlebihan.
Jika memutuskan untuk melaporkan insiden tersebut ke Presiden.
Menurutnya, seorang pengacara tak perlu memperkeruh suasana dengan pernyataan yang tak substansial.
Ia menyarankan Kamarudin lebih baik fokus pada pembuktian di pengadilan.
Jika ditemukan hal yang tak wajar dalam prosesnya.
Jangan berlebihan juga, ya. Rekonstruksi ada yang disembunyikan atau tidak.
Pengacara tahu apa sih? Ya, tahu apa sih? Kalau diperbolehkan silakan, kalau nggak diperbolehkan bagi saya juga tidak terlalu signifikan gitu loh.
Lihat aja proses peradilannya. Malah menurut saya kalau ada hal-hal yang tidak wajar.
Pada proses peradilan nanti pengacara bisa mempermasalahkan rekonstruksi itu.
Kalau menurut saya.
Ya jangan ribut-ribut terus lah.
Urusan yang bukan substansi ya.
Ada hal yang lebih penting dari persoalan itu.